Mencelakai kita, Mak. Ya Allah. Aduh, badan Mama gatal semua nih.
Kamu jangan lupa ya.
Tolong nanti kamu pasang lampunya di sebelah sana ya.
Tadi mama belum sempat.
Jangan lupa juga tolong ambilin mama air buat minum jamu ini.
Sudah.
Kita ke sawah sekarang ya.
Badan mama kok gatel semua.
Iya, Mak. Awang juga.
Lagi pula di luar masih hujan.
Coba kamu ambil minyak gosok di belakang.
Mereka tak tahu kalau air kendi mereka sudah kita racuni.
Ini langkah awal.
Kita lihat perkembangannya esok.
Buat kalian.
Awang juga, Mak.
Ya ampun, kok begini?
Ini aneh, Mak.
Pasti ada orang yang ingin mencelakai kita, Mak.
Aduh, badan Mama gatal semua nih.
Tolong, tolong aku dan mamaku.
Jangan lari, jangan lari.
Ternyata racun itu sangat ampuh.
Si buruk tolol itu sedang berusaha mencari bantuan.
Seperti yang tuanku suruh.
Kami udah kasih tahu orang satu kampung ini.
Kalau si Arman dan ibunya kena penyakit aneh.
Kena kutukan Tuhan.
Dengan begitu, Malini pasti terjepit.
Dan tidak ada orang yang mau menolong mereka.
Dan dia pasti membutuhkan pertolongan awak.
Karena awak yang punya obat penawarnya.
Jangan keluar dulu, Ma.
Tak ada satu orang kampung pun yang menolong kita.
Mereka takut melihat badanku seperti ini, Ma.
Mereka itu semua udah tahu kita dapat penyakit.
Ini semua pasti perbuatan si Hanim laknat itu, Mak.
Dia yang buat kita seperti ini.
Kasihan kali kalian ini.
Kau, buat apa lagi datang ke sini?
Aku khawatir dengan keadaan kalian.
Karena aku dengar tidak ada seorang pun yang mau menolong kalian.
Karena itu aku ke sini.
Iba aku melihat nasib kalian.
Sebaiknya kamu pergi.
Kami tidak pernah butuh bantuan kamu.
Ah, jangan begitu, Malini.
Terimalah tawaran baik awak.
Aku punya sahabat yang punya jamu untuk mengobati penyakit anehmu itu.
Wibawa melihat kalian.
Asalkan kau menjual sawah kau pada aku.
Jangan keras kepala, Malini.
Mama bilang, kami tak butuh bantuan kalian semua.
Eh, anak kemarin sore mau bicara sama awak.
Kau tidak didik anak kau bagaimana caranya bicara sama orang tua.
Kami tahu, pasti ini karena muslihat kamu.
Dan kami yakin.
Kami yakin sekali kami tidak akan pernah mau menjual sawah kami sama kamu.
Kau memang benar-benar keras kepala, Maling.
Kalau kalian mati, jangan salahkan aku.
Gak kuat. Mak, Mama kenapa? Mak.
Pak. Bangun, Pak. Bangun, Pak. Pak.
Bangun, Mak. Mak.
Mohon restumu, Mak. Aku nak balaskan semua.
jangan sampai sepertinya
Itu. Penjahat itu.
mama sudah agak kuat
Ajar! Kamu apa? Ha?
Jangan.
Sampai jumpa.